Kemenhub juga tengah mematangkan rencana mudik gratis dengan menggunakan kapal laut yang bekerjasama dengan Pelni.
Mandiri pangan ya, karena memang mempunyai banyak area atau fitur tadi tentang urban farming.
Nah, scanning yang menarik mungkin sedikit saya bisa berikan informasi.
Ini harapan besar kami untuk membuat sebuah keputusan bersama demi bangsa dan negara.
Berarti ini persiapan timnas atau progresnya udah sampai mana kok?
Ada gelombang beta, alfa, theta.
Paling banyak itu adalah untuk sosialisasi, meeting, dan sebagainya.
Sementara agama lain, misalnya agama B, ini yang benar. Nah, itu kan bukan apa ya? Itu kan apakah itu
Cuman kita lihat tuh kayak itu lagi, itu lagi, itu lagi.
Saya ngerasa makan di sini kayak saya rasa kayak pulang ke rumah mbah di desa.
I find the conduct of the No campaign really disingenuous.
Malam tadi, Cawapres nomor urut 2, Gibran Rakabuming Raka, kembali melontarkan istilah asing.
Tepat, bukan hoax, atau mana yang hoax gitu.
Ini juga untuk menurunkan kadar alkalinya.
Ya. Saya kira begitu itu.
Daging ayam, daging sapi, dan daging kambing.
Emang basket bisa jadi inian hidup kamu, dia bilang gitu.
Surgery rooms where customers and parents can essentially see their loved.
Nah, pemilik ini memang sengaja memilih Braga jadi lokasi angkringan.
Modernisasi dan teknologi yang memasuki tanah ulayat Baduy.
Nah, penting untuk mengelola non teknis, mengelola emosional, mengelola konsentrasi, mengelola hal-hal lain di luar teknis.
Proses pembangunan rumah adat Numa Onate menggunakan material alam setempat.
Oh, masih tahapannya gejala ya? Itu tuh waktu umur.
Di sembilan negara bagian Amerika Serikat.
Apa yang terjadi di SCBD kemarin.
Salah satunya Museum M Plus yang dibuka pada November.
Kalau dari rasa gimana?
Terus itu juga bareng anak Merpati beberapa gitu.
Itu juga akan menjadi landasan kita.